Lagi terima kasih banyak ya Pak udah anterin pulang.
Cari Elsa di Bandung.
Iya pak, pagi-pagi aku langsung berangkat ke Bandung.
Papa nggak bisa nemenin kamu nyari Elsa.
Karena besok kan acaranya Andin.
Acara 7 bulannya Andin.
Jadi papa sama mama ke sana.
Aku berangkat sendiri gak apa-apa.
Ya semoga acara 7 bulanan.
Seru deh. Ayo dong Ibu ikutan kan Ibu.
Udah lama nggak renang di kolam renang sini.
Iya, Bu, kita lagi liburan, Bu.
Saya kan udah sering.
Di sini. Udah, go sana berenang.
Kita berangkat ke sana ya, Bu ya. Ya, hati-hati. Situ jangan ke mana-mana. Ya, hati-hati ya di situ dalam. Ya. Have fun, have fun. Coba-coba lihat sini you guys. Mirna, Kiki, lihat sini. Saya
Maafin ya, Bu.
Ibu. Bu.
Oh dear, sudah lama sekali rasanya.
Apalagi sejak teror-teror itu datang.
Saya tidak tertawa sebahagia ini.
Periksa lagi ya. Semangat tetap.
Ya, kamu bisa.
Ayo, Bu, tarik nafas yang panjang, Bu.
Ya, tarik, Bu. Ya, terus.
Bagus, Bu.
Mama akan di sini terus nemenin kamu.
Mama bantu ya.
Sakit, Ma.
Iya ya, terus.
Pembukaannya sudah lengkap. Ini saatnya melahirkan, Bu.
Sekarang ya, Nak ya.
Hembuskan dulu. Ayo, ayo.
Terus dikit lagi.
Iya.
Boy.
bu mama biasa
Harus kuat sih.
Ayo, Bu, terus, Bu. Bentar lagi, Bu.

Cari Elsa di Bandung.
Iya pak, pagi-pagi aku langsung berangkat ke Bandung.
Papa nggak bisa nemenin kamu nyari Elsa.
Karena besok kan acaranya Andin.
Acara 7 bulannya Andin.
Jadi papa sama mama ke sana.
Aku berangkat sendiri gak apa-apa.
Ya semoga acara 7 bulanannya cepet.
Yaudah, Papa balik ya.
Ya, hati Pak. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Aku pasti akan cari kamu, Elsa.
Karena itu akan membuktikan anak aku atau bukan.
Kalau memang benar.
Seperti aku kehilangan Rena.
Ibu terus, Bu.
Ya, kepalanya udah tampak, Bu.
Yuk, tarik napas yang Semangat,
Terus bisa, kamu pasti bisa.
Nggak ada lagi yang kuat.
Nak.
Sayang.
udah udah sayang
Bidan, kenapa anak saya nggak ada suaranya?
Suara anakku mana?
Ma, anakku gak kenapa-napa kan, Ma?
Anakku selamat kan, Ma?
Dia nggak boleh meninggal, Ma.
Mama mau denger mana suaranya.
Mama mau denger suara kamu, nak.
Masa lahiran juga.
Anaknya selamat ya, Bu.
Selamat ya, Bu, ya.
Sayang. Cantik. Kamu cantik.
Suster, siapin ruang hangatnya ya.